Di mana mereka melaporkan bahwa pilot warga negara Selandia Baru, pilot Susi Air itu resmi mereka tahan sebagai jaminan politik untuk negosiasi tentang hak kemerdekaan bangsa Papua Barat.
Dan mereka sudah mengirim foto dan video dia bersama pasukan TPNPB di markas Kodap 3 Ndugama Derakma.